Ya Allah, Desa Wadas ini mau diapakan negara kau seperti ini? Masyarakat di tempat.
Wadas hidup di negeri sendiri, kok dijajah sama teman-teman sendiri. Bagaimana Pak saya?
Minta tolong dan Bapak Presiden diamankan dan desa Wadas, petani di Wadas bisa cuma.
Timur, Pak. Jangan di seperti ini, Pak. Desa Wadas juga bagian negara Indonesia, Pak. Juga manusia juga.
Minta tolong. Tangis Marsono pecah saat menumpahkan kesedihannya atas konflik di
Desa Wadas kepada staf khusus Presiden yang menemui warga Wadas.
Ana pun juga tak kuasa menahan emosinya.
Ana menjadi salah satu perempuan yang ditangkap polisi saat berziarah di makam.
Ayahnya yang belum lama meninggal dunia. Dan sampai saya di depan pintu mobil yang mau.
Bahwa itu datanglah yang bernama Pak Yogi lagi itu, Intel Polres Purworejo. Saya dibentak-bentak.
Lagi di situ, Pak. Ayo kamu harus ikut, nurut nggak, nurut nggak gitu. Kenapa Pak? Bapak membentak-bentak saya.
Bapak itu siapa? Katanya Bapak polisi mengayomi rakyat, kenapa bentak-bentak gitu?
Saya memang berani kayak gitu, memang saya nggak salah, Pak. Kemarin waktu saya
Pulang dari Polres Purworejo, anak saya dua, yang satu SMP, yang satu SD. Dua-duanya itu ketemu.
Saya nangis. Mama itu dari mana? Diapain sama polisi? Saya pulang dari sekolah.

Anjing-anjing di depan rumah saya, Mas.
Gitu. Saya sakit banget rasanya, Pak. Saya itu salah apa gitu.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan Johannes Joko berjanji.
Akan menyampaikan hasil temuan versi warga ini ke Presiden.
Dari apa yang kami dapatkan ini nanti akan coba kami buat menjadi laporan.
Kita akan sampaikan kepada pihak-pihak terkait untuk betul-betul menjadi perhatian.
Dan terutama sebelum disampaikan kepada pihak terkait, ke Bapak Kepala Staf harus tahu.
Presiden harus tahu dan ini akan disampaikan langsung kepada Bapak Presiden.
Suara warga Wadas ini disampaikan ke KSP 3 hari pasca penangkapan 67 warga Wadas pada Selasa 8 Februari.
Hal ini bertolak belakang dengan pernyataan Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang berasal dari jajaran di bawahnya sehari pasca kejadian.
Semua informasi dan pemberitaan yang menggambarkan seakan-akan terjadi suasana mencekam di Desa Wadas pada hari Senin kemarin.
Itu sama sekali tidak terjadi sebagaimana yang digambarkan.
Terutama di media sosial.
Karena Wadats itu dalam keadaan tenang dan damai.
Percaya boleh ke sana. Pemerintah membangun Bendungan Bener yang berjarak sekitar 10 km dari Desa Wadas.
Sebagai proyek strategis nasional yang direncanakan sejak tahun 2013.
Tak ada satupun warga Wadas yang menolak kehadiran bendungan ini.
Yang mereka tolak hanyalah pengambilan bahan baku bendungan dalam bentuk tambang batu andesit yang berada di desa mereka.
Pasalnya, warga Wadas yang mayoritas petani
Akan kehilangan tanah tempat mereka menggantungkan hidupnya secara turun-temurun.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Purworejo.